Pasukan Ukraina menyelamatkan seorang anak kecil.
Pasca serangan dari tentara Rusia ke kota Irpin, Ukraina.
Serangan Rusia ke kota Irpin yang hanya berjarak 20 km dari Kiev.
Ibu kota Ukraina ini mengakibatkan 8 orang meninggal dunia.
Sejak invasi Rusia ke Ukraina, korban dari masyarakat sipil terus berjatuhan.
Pada Senin pagi, serangan Rusia menyasar permukiman penduduk di kota Kharkiv, Ukraina.
Korban masyarakat sipil dilarikan ke rumah sakit Kharkiv.
Seorang pasien mengatakan sebuah rudal menghantam gedung tempat tinggal mereka.
Yang berlantai 5 menyebabkan lantai di bawah runtuh.
Namun Rusia membantah menargetkan wilayah sipil.
Dan menyalahkan penembakan itu pada kelompok nasionalis.